Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya kembali mengungkap peredaran kosmetik ilegal.
Yang dibuat di sebuah pabrik di kawasan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Ribuan produk kosmetik, ada krim pemutih wajah, lipstik, obat pelangsing disita penyidik.
Karena tidak memiliki izin edar dan diduga mengandung bahan berbahaya.
Senin pagi penyidik Direskrimsus Polda Metro Jaya merilis.
Terjadinya kasus tindak pidana di bidang kesehatan, yaitu pembuatan dan peredaran produk kosmetik ilegal.
Berdasarkan penyidikan, polisi telah menetapkan seorang tersangka berinisial AT.
Yang diduga sebagai produsen kosmetik ilegal di kawasan Tanjung Priok.
Di pabrik milik AT, polisi menyita ribuan produk kosmetik yang diedarkan secara online.
Kemudian juga dijual di pasar pagi Asemka.
Dia sudah memproduksi ini sekitar, menurut pengakuannya, sudah setahun dia memproduksi.
Sudah ada laporan keluarga?
Mungkin masyarakat ada yang menjadi korban.
Tapi tidak ada yang melaporkan kepada.
Ini dia bikin merek sendiri. Tidak ada merek yang dia tiru.
Jadi dia membuat merek sendiri, dijual sendiri.
Tapi tidak terdaftar di Badan POM, artinya tidak layak untuk diedarkan.